Anda bergabung dalam segmen CNN Indonesia Go Mudik dan berikut kami hadirkan informasi seputar mudik.
Menjelang masa mudik Lebaran 2019, sejumlah moda transportasi mulai disiapkan.
Di Bandung, Bandara Husein Sastranegara tetap melakukan persiapan meskipun sedang mengalami penurunan jumlah penumpang.
Suasana di Bandara Husein Sastranegara Bandung terlihat sepi pada Jumat pagi.
Menurut pengelola Bandara Husein, kondisi ini sudah terjadi sejak beberapa bulan terakhir.
Kenaikan harga tiket pesawat menjadi penyebab utama penurunan jumlah penumpang di Bandara Husein.
Meski demikian, masih ada penumpang yang menggunakan moda transportasi udara.
Namun rata-rata mengaku terpaksa naik pesawat karena tidak punya pilihan lain.
Kondisi ini pun dikeluhkan oleh penumpang.

Bandara Husein Sastranegara menunjukkan sejak Januari hingga Mei 2019 terjadi penurunan jumlah penumpang 16.
Sekitar 200.000 orang. Namun pada masa mudik diprediksi akan terjadi peningkatan jumlah penumpang. Kalau bicara imbas, iya, karena ini terasa sekali per Januari 2019 sampai sekarang pun kami khusus di Bandara Bandung dan juga di bandara lain mengalami penurunan ya dibanding.
Tahun 2018. Nah, terkait dengan tadi yang Bapak tanyakan, berapa persen kenaikannya, kami hanya prediksi ya, untuk di ketika B2B dari tahun 2018 dengan 2019 di waktu posko, itu kan prediksi 1% kenaikannya. Berapa jumlahnya kira-kira, Pak? Kurang lebih kami prediksi dari total yang biasanya itu per hari itu ada 90 flight gitu ya. Ya kami prediksi kemarin menyampai sampai
Menghadapi masa mudik, sejumlah persiapan dilakukan.
Seperti rencana penambahan jadwal penerbangan dari Bandung ke Jakarta, Padang, dan Malaysia.
Selain itu, pihak bandara akan menyediakan posko angkutan Lebaran 7 hari sebelum dan sesudah Lebaran.
Serta penambahan personel pengamanan yang bekerja sama dengan TNI Angkatan Udara.
Franky Wijaya, Rizky Rahadian, Bandung.